Melihat di atas ini jambut berayun ke ini negeri.
Aku melihat di atas sini cambuk berayun ke ini negeri.
Terhambar sunyi di ufuk kenyataan.
Mata kami tak membacanya.
Hati kami tak kuasa menyapanya. Ranting berderak.
Anis Soleh Baasyir.
Di dunia sastra dan dakwah tanah air, lelaki kelahiran Semarang, Jawa Tengah ini.
Dikenal konsisten menyuarakan.
Lahir dan tumbuh di kalangan pesantren, Anies Soleh meyakini bahwa syiar Islam melalui seni lebih mudah diterima oleh masyarakat luas.
Dan sajak berjudul Suluk Montang Manting ini ibarat menjadi pujian ilahi bagi Anies.
Pujian sekaligus doa yang diwujudkan dalam kesyahduan irama suluk.
Tahun sudah, Anies mendirikan kelompok.
Orkes Puisi Sampak Gusuran.
Musik-musik mereka dikemas menjadi sebuah hiburan rakyat sekaligus jalan syiar.
Di sini dengan budaya, dengan tari, dengan wayang, dengan tembang-tembang, itu mereka lebih gampang disentuh.
Daripada kita formal ngomong soal secara formal ya, artinya formalistik itu agak jauh jarak dengan tradisi mereka.
Jadi pengalaman saya selama ini bahkan di tingkat orang yang disebut abangan pun sangat suka.
Dan ini saya katakan dakwah manusia.
Jadi Islam itu bagi saya memanusiakan, maka dakwah itu memanusiakan manusia.
Sesungguhnya, syiar Islam melalui seni telah ada sejak ajaran Islam masuk ke pesisir Jawa berabad-abad silam.
Sunan Kalijaga adalah wali yang berdakwah lewat seni.
Nah, jalan-jalan yang kemudian ditempuh oleh Sunan Kalijaga melalui misalnya dengan kesenian tayuban.
Yang dalam pementasan ketoprak kerap kali terjadi pertentangan antara Sunan Kalijaga di satu sisi dan Sunan Bonang di sisi lain.
Sunan Kalijaga mencoba mengambil jalan kebudayaan, sementara Sunan Bonang mencoba memasukkan Islam dengan penuh pemurnian.
Terjadilah di sana tarik menarik.
Yang kemudian ternyata senantiasa dalam kisah-kisah Jawa selalu dimenangi oleh Sunan Kalijaga yang ternyata efektif untuk mampu merebut hati khalayak.
Kabupaten Pati terletak di wilayah pesisir utara Jawa.
Mayoritas, Pati dihuni oleh etnis Jawa beragama Islam dengan sekitar 80% penduduk menggantungkan hidupnya di sektor pertanian.
Karenanya, Pati terkenal dengan semboyan Pati Bumi Minatani.
Nuansa Islam sangat kental di kabupaten ini.
Agama Islam mulai masuk di daratan Jawa pada abad 15.
Demak menjadi pusat penyebaran Islam di wilayah pesisir Jawa kala itu.
pusat penyebaran islam di jawa
Sementara di Pati, pusat perkembangan Islam berada di banyak wilayah.
Sebagian di antaranya nyaris tak tertulis dalam berbagai literasi.
Seperti di Dukuh Gambiran, Desa Sukoharjo.
di jawa harjo kecamatan margorejo
Diperkirakan ajaran Islam masuk ke wilayah ini mulai abad.

Masjid Bait.
masyarakat dukuh gambiran meyakini mbah cungkrung adalah tokoh yang pertama kali menyiarkan agama islam di gambiran
Masyarakat Dukuh Gambiran meyakini Mbah Cungkrung adalah tokoh yang pertama kali menyiarkan agama Islam di Gambiran.
Cungkrung hanya sebuah julukan.
Nama aslinya masih belum diketahui secara pasti.
Cungkrung berasal dari kata jungkrung yang berarti sujud.
Makam Mbah Cungkrung masih kokoh berdiri di dukuh ini.
Huwal hayyul qayyum. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala.
Meski menjadi salah satu pusat penyebaran agama Islam di Pati,
Tak banyak penduduk di Dukuh Gambiran yang dapat membaca Al-Quran secara tartil.
Kasus Gambiran ini sangat unik karena di tengah ini dia tertinggal.
Tertinggal dari perkembangan yang ada.
Dan dia mengarah ke patinya, gambirannya nggak tergarap. Dan itu banyak dari dulu kalau.
Kiai-kiai sepuh di wilayah sini bercerita bahwa banyak makam-makam wali yang tidak terpelihara.
Kemudian menjadi masyarakat sekitarnya terjauhkan dari nilai-nilai dasar Islam. Kalau makam wali.
Itu dekat dengan pesantren pasti terpelihara. Sejarah mencatat ada sejumlah tokoh utama yang
Berkontribusi dalam penyebaran Islam di Pati. Pada masa pertumbuhan awal Islam itu sudah ada.
Di wilayah Pati. Ada tokoh yang namanya Saridin atau Syekh Jangkung. Sampai sekarang makamnya menjadi
Salah satu titik magnet yang senantiasa dikunjungi oleh banyak peziarah berada di wilayah Kayen.
Kabupaten Pati, yang disebut-sebut dalam berbagai kisah merupakan murid Sunan Kalijaga.
Syiar Islam kemudian bergeser ke pusat kota Pati. Masjid Agung Baitunur Pati dibangun pada
Masehi. Masjid ini menjadi masjid terbesar di Kabupaten Pati. Perkembangan Islam di Pati.
Juga ditandai dengan banyaknya kantong-kantong pesantren. Ada lebih dari 100 pondok pesantren.
Yang tersebar di kabupaten ini. Pati menjadi daerah.
Dengan jumlah pesantren terbanyak di Indonesia dan dikenal sebagai kota santri.
Gunarto adalah salah satu anggota Orkes Puisi Sampak Gusuran yang bergabung sejak 2000.
Pria berusia 53 tahun, warga Kelurahan Parenggan, Kecamatan Pati ini piawai memainkan suling bambu.
Darah seninya mengalir dari sang ayah. Ia bermain suling sejak usia sekolah menengah pertama.
Baginya, bergabung dalam orkes puisi Sampak Gusuran menjadi hiburan tersendiri di tengah kesibukannya sebagai buruh lepas.
Untuk terutama pertama kali untuk menghibur diri sendiri pertama kali, karena suatu kesenian itu kalau kita tidak kita tekuni.
Kadang juga hampa juga terjadi nantinya kemungkinan jadi stroke juga, jadi stres juga.
Seperti itu. Saya sudah inspirasi saya ini kayak apa dari hari kecil saja unek-unek saya sudah lapisan di situ.
Juga. Kalau soal saya.
Memegang perkusi tersebut kan bisa terlampiaskan ke situ, memberi warna musik campak gusuran juga gitu.
Selain suling, Gunarto juga didapuk menjadi pemain gamelan dalam orkes puisi Sampak Gusuran.
Gamelan menjadi instrumen penting dalam kesenian ini.
Nah, ini kan Orkes Puisi Musik Gusuran ini puisi yang dilakukan.
Ya. Nah, musiknya sendiri, corak musiknya atau warna musiknya sendiri seperti apa?
Gini, Mas Victor, jadi kalau sekarang kan istilah terkenal generasi milenial.
Kita mencoba menerjemahkan itu secara progresif.
Jadi kita menerima semua warisan budaya apa pun, musikal genre dari mana pun.
Tapi kita tidak kehilangan identitas.
Kita berangkat dari apa yang kita punya.
Jadi yang pertama kali kita semangat kita dari semangat musik Nusantara.
Dengan membuka diri pada musik-musik yang lain.
Sehingga kita lintas genre.
Atau kalau istilah sekarang world fusion.
Jadi kita memfusikan, mencampur itu tapi dengan bukan mencampur dengan kehilangan identitas.
Mencampur dengan bahkan menegaskan identitas.
Tradisionalnya masih ada.
Genre musik yang diangkatnya bisa rock.
Ya, musik yang dimainkan Orkes Puisi Sampak Gusuran bisa dibilang lintas genre.
Namun, roh utama dalam kesenian ini adalah suluk.
Orkes Puisi Sapagusuran ini kan rohnya ini ada di puisi atau suluk namanya begitu.
Jadi ketika saya menulis puisi,
Semangat saya adalah ini perjalanan pendekatan pada Tuhan.
Saya pribadi maupun orang yang membaca, saya harap berlaku sama.
Karena itu ketika dimusikkan, nuansanya saya ingin tidak bergeser jauh.
Nuansanya ada, meskipun protes, meskipun itu ndagel.
Ada suasana keilahian, ketuhanan.
Jadi kita berangkat dari nuansa bahwa segala sesuatu itu berasal dari Tuhan dan kembali ke Tuhan.
dalam sejarah suluk merupakan karya sastra jawa klasik
Dalam sejarah, suluk merupakan karya sastra Jawa klasik.
Suluk Jawa atau Suluk Jawa Pesisir itu sesungguhnya adalah salah satu genre sastra Jawa klasik. Disebut klasik.

Pada masa silam sampai sekarang pun masih kemudian dibaca, masih kemudian terlestarikan.
Yang mengelaborasi hal-hal yang bersifat sufistik.
Jadi jika karya-karya yang lainnya itu bercerita tentang istana sentris.
Maka karya suluk ini banyak mengelaborasi pada persoalan-persoalan sufistik.
Persoalan-persoalan bagaimana jalan menuju pada penyatuan yang ilahiyah.
Sedikitnya ada 50 suluk yang dimiliki oleh Orkes Puisi Sampak Gusuran.
Semua puisi dalam suluk ini dibuat oleh Anies.
Anies sendiri aktif menulis puisi sejak 1990.
Melakukan puisi bukan perkara mudah.
Anies menyanyikannya agar setiap pesan dalam puisi mudah diterima oleh pendengar.
Puisi dulu yang saya katakan tadi, tembang-tembang itu kan jumlah kalimatnya, katanya, kata-katanya itu terbatas.
Diatur dengan ketat.
Nah, puisi sekarang kan tidak mengikuti pola itu.
Itu yang pertama, tantangan bagaimana itu menjadi musik yang bagus.
Yang kedua, bagaimana menangkap roh puisi itu, semangat puisi itu dengan semangat musikalitas.
Sehingga orang bisa kawin antara teks dengan musiknya.
Dan itu yang paling sulit sebenarnya.
Terinspirasi dari potret kehidupan masyarakat.
Di sekitarnya, Anies menggubah puisi-puisinya dengan pesan-pesan tertentu.
Ekspresi dan eksplorasi dalam menyanyikan puisi menjadi bagian terpenting dalam kesenian Sampak Nyusuran.
Orkes Puisi Sampak Gusuran resmi dibentuk pada tahun 2005.
Saat itu Anies.
Diminta mementaskan kembali puisi musik yang digelutinya di era 80-an.
Sejak itulah format pentas puisi musik ini disebut orkes puisi.
Dalam perkembangannya, Orkes Puisi Sampak Gusuran juga menjadi kesenian lintas agama.
Meski banyak memainkan suluk dengan pesan pesan Islami, namun tak semua anggotanya memeluk agama Islam.
Christian yang beragama Kristen ini misalnya.
Ia didapuk menjadi pemain drum, tabla, kobel,
Dan udu dalam orkes ini.
Dalam memproduksi lagu, orkes ini juga memiliki tim aransemen yang mengatur komposisi musik.
Agar sesuai dengan tema dan warna.
Yang diinginkan.
Senja telah tiba ketika kelompok orkes puisi Sampak Gusuran siap menghibur warga Pati.
Lebih dari 200 warga memenuhi halaman rumah adab Indonesia Mulia.
Tempat suluk maleman orkes puisi Sampak Gusuran biasa digelar.
Lengkapnya sebenarnya ngaji ngallah.
Ngaji ngallah, ngallah itu dalam bahasa Jawa kan ngalah.
Ngalah itu menuju Allah.
Ngaji menuju Allah.
Suluk maleman itu, suluk itu memang perjalanan seseorang menuju Tuhan.
Di atas sini cambuk.
Berayun ke ini negeri. Aku.
Suluk keselamatan menjadi pembuka pagelaran ini.
Suluk ini berisikan pesan moral.
Agar setiap orang peduli dengan persoalan yang tengah menerpa tanah air.
Daun-daun itu.
Suluk keselamatan ini sebenarnya berasal dari pesan seorang kiai sepuh.
Tentang keadaan Indonesia yang mengalami coba, katakanlah.
Coba atau hukuman atau apa pun.
Karena kesalahan-kesalahannya sendiri.
Kesalahan sosialnya sendiri.
Kami ingin mengajak bersama bahwa persoalan bangsa ini bukan persoalan orang per orang.
Kelompok per kelompok.
Sehingga semua orang harus merefleksi sendiri sendiri.
Artinya melakukan refleksi-refleksi.
Ya, meski sebagian besar suluk bertema ketuhanan.
Banyak di antaranya menceritakan kisah kehidupan bangsa dari segala.

Mimpi negeri.
Tubuh yang terkoyak.
Bangsa yang terayak.
Menjadi tema pagelaran suluk maleman kali ini.
Tubuh itu semacam tubuh bangsa itu ya.
Jadi ketika dia terkoyak dengan macam-macam konflik.
Dengan macam-macam kepentingan.
Kepentingan.
Sadar atau enggak ya, Mas?
Itu berefek langsung.
Berdampak langsung pada bangsa secara keseluruhan.
Seperti diayak.
Mereka terpontang-panting tanpa tahu mana lagi yang benar, mana lagi yang salah.
Mana yang buruk, mana yang baik.
Nah, kita mencoba mencari sisi bahwa ini bisa berakhir juga.
Kearifan-kearifan, dengan katakanlah kelapangan hati masing-masing tokoh.
Untuk membuka diri pada semua pendapat yang berbeda-beda.
Semakin berlapis tirai kau pasang.
Semakin runcing, sunyi menghujam. Nasibmu.
Tanpa mengurangi sisi keagamaan.
Sampak gusuran seakan menjadi magnet bagi warga.
Warga Pati menikmati hiburan di era modern. Untuk mengeja luka.
Yang bersamudra samudra. Perpaduan alat musik tradisional.
Dan modern menjadi daya tarik Sampak Gusuran. Bahkan setiap lagu.
ontario cartoon seorang dekat hasil dan pelenang bertubuh
Ini saya.
niu keluaran t
Gimana saya lebih dekat dengan Tuhan.
Di Pati inilah saya mendapatkan, satu di antaranya saya dapatkan, ya suluk ini. Tapi juga kita tidak boleh
Banyak ilmu-ilmu yang kita dapatkan dan di situ nggak fokus dari agama kan.
Ada pengalaman-pengalaman, pengetahuan tentang nasional yang kita pelajari, sejarah-sejarah. Itu akan meningkatkan mereka menguasai sumber daya alam kita.
Penjiwaan setiap pemain musik menjadi bagian terpenting dalam setiap pertunjukan.
Nada nada yang dihasilkannya menjadi kesatuan yang utuh, mengiringi setiap puisi yang dinyanyikan.
Di sini apa ya, kami mencoba untuk sama teman-teman belajar, saya belajar, jujur belajar.
Perbedaannya di sini sama di yang gamelan murni itu, Mas, itu speednya biasanya.
Ketika teman-teman menginginkan yang cepat begitu, saya jujur, saya kadang ketinggalan.
Apa ketukan beratnya. Saya siasati begitu.
Kesulitannya dulu ya musik modern terus diajak untuk main di musik etnik, musik tradisional itu.
Ya awalnya aneh, terus akhirnya menyesuaikan, akhirnya bisa nyaman.
Dengan cara apa?
Ya dengan cara mungkin sering ketemu, sering ngejam bareng, sering ngobrol, sering tukar pikiran.
Akhirnya bisa nyaman.
Kemunculan orkes puisi Sampak Gusuran setidaknya memberikan warna baru dalam syiar keagamaan di Pati.
Mencerahkan pikir, menjernihkan hati, menjadi slogan mereka.
Berangkat dari permasalahan yang dihadapi oleh bangsa.
Kini Sampak Gusuran menjadi tontonan alternatif di tengah gempuran budaya asing.
Kesenian ini bisa dinikmati berbagai kalangan usia.
Merdeka.
Ya Allah, buka pintu-pintu.
Orkes Puisi Sampak Gusuran.
Menyajikan musik dan puisi yang menyuarakan kondisi rakyat.
Sampak memiliki makna irama musik dalam pagelaran wayang.
Sementara gusuran berasal dari dua suku kata, gus dan uran.
Gus berarti bagus atau indah.
Uran berarti bersenandung dalam kosa kata Jawa.
Sesuai dengan namanya, Sampak Gusuran senantiasa menjadi senandung yang indah untuk negeri.
orkes puisi sampak gusuran
Selamatkan Lina.
orkes puisi sampak gusuran